Astagfirullahalazim. Hei Irman. Hei Irman. Hei. Hei, bangun, bangun. Eh, gabok. Bangun.
Bangun. Bangun. Bangun antum regut, bangun. Bangun.
Udah, Ustaz. Aduh, aduh. Hei, kagak apa-apa itu. Hah? Antum rusak fatal, awas antum. Antum kelewatan.
Berdua ya, kenapa tadi kagak nyusul ana? Hah? Antum berdua asisten ana.
Siapa yang maksud antum? Fatin, Fatin, Om. Udah pada balik semuanya ke asrama. Lagian antum di sini.
Untuk belajar sholat yang benar sama anak yang ilmunya jauh lebih tinggi. Nggak usah tanya-tanya.
Yang lain. Balik. Mau ke mana? Hah? Ane lagi bicara sama antum, mau ke mana?
Nggak ada Fatin, Om, jadi nggak semangat. Antum suul adab ya. Jahilnya murokab antum. Antum mau jadi
Hah? Jawab, ana mau jadi apa? Eh, ya Allah. Mendidih.

Lagian lu, Poi. Kenapa sih lu kagak bilang sama gua?
Kalau lu juga mau ngelamar si Wianti. Masih nanya aja lu. Kan gue udah bilang gue belum siap. Belum siap mulu.
Sih lu jawabannya. Heh, emang lu pikir mau ngawinin anak ayam? Ini ngawinin manusia butuh persiapan.
Persiapan sih persiapan, Poi. Tapi kalau lu udah ngeliat Suyanti dilamar sama saudara.
Malu tuh, siapa namanya? Dokter Dimas. Suram, suram, suram. Gue nggak ada hubungan.
Saudara sedikit pun sama Dimas. Sembarangan lo ngomong lo. Poi, lu kagak ingat nazar lu waktu di sel?
Lu kan bilang sendiri kalau yang ngebebasin laki-laki itu bakalan dianggap saudara.
Saya hidup semati. Dunia akhirat lagi. Nih begini nih, kalau ngomong sama orang.
Nggak pernah nyambung otaknya. Yang satu emak aja, ini ya, saudara satu emak bisa putus persaudaraannya.
Apalagi gue sama Dimas yang gak ada hubungan emak, gak ada hubungan bapak, gak ada hubungan kakek.
Alasan lu. Udah, gue capek, beneran. Gue capek ngomong sama lu. Gue mau mandi, gue mau ke musola. Pokoknya biar seger. Mandi di
Musola. Mau mandi, mau ke musola. Gara-gara malu sama calon mertua apa mantan calon mertua. Oke.
Lu tuh temen gua yang paling bawel. Gua gulung lu. Udah bau. Lari lu sana lu. Kagak kena, Pak. Kagak kena. Lu bener-bener lu ya. Lari kalau enggak gua gulung.
Mama, ini dompetnya. Aduh, aduh. Itu kebiasaan kalau disuruh lama banget. Aduh, Mama eh. Jadi begini.
Mama e, tadi beta ketemu orang-orang, terus aneh-aneh, makanya bikin beta jadi takut, Mama e. Oh, udah, udah, udah.
Ini gua udah tutup. Sekarang nih lo bawa. Bawa. Bawa lagi? Bawa. Aduh, mati sudah mama, bawa ke mana lagi nih? Jalan pulang.
Astagfirullahalazim. Hei Irman. Hei Irman. Hei. Hei, bangun, bangun. Eh, gabok. Bangun. Bangun. Bangun. Bangun antum regut, bangun.
Berdua asisten ana mestinya selalu ada di samping ana, kayak tangan kanan dan tangan kiri.
Ana Allahu Akbar. Ya udah Ustadz, Ambo juga tidak tahu kenapa Ambo bisa tertidur. Apalagi? Mungkin karena gabuk.
Pijitannya enak. Antum mau alasan apa lagi? Hah? Tadi Irman duluan yang mijitin aneh.
Aneh jadi ketiduran gara-gara Irman, Bang Ustadz. Tidak perlu alasan. Jangan saling menyalahkan.
Dua-duanya sama. Astagfirullahalazim.
Ustaz, udah Ustaz. Leher aneh tegang. Duduk Bang Ustaz, duduk. Pijit.
Aneh sebelah tangan kanan. Aneh duluan yang kanan. Ayo Ustaz.
Ini udah tegang, jangan pakai saat pijit. Kagak antum, kagak rimba.
Dua-duanya bikin aneh stres.
Kau satu sebelah situ, satu sebelah sini. Ambo juga sama.
Gini dong, adil.
Sini, sini, sini. Kencang, kencang.
Alhamdulillah, Mbah. Kata penjualnya, jaketnya buat Noval aja. Karena Noval udah jujur, Mbah.
Yang benar kamu, Leh. Dia ngasih harga 50.000. Iya, Mbah, bener. Alhamdulillah.
Gimana itu orangnya? Kagak bisa dagang apa? Harga 2,5 dikasih gocap. Ya rugi lah jelas lah.
Kagak bisa bisnis tuh orang tuh. Dia ngasih kok kamu yang sewot sih, Tong? Bukannya sewa.
Ah, susah deh jelasinnya dah.
Masih sakit ya, Mbah?
Mau saya urutin, Mbah?
Gak usah, Mbak juga masih bisa sendiri kok.
Saya jago ngurutnya, Bah, urutan pertama.
Ya Allah, baru segitu.
Gulung juga lu. Ah, bercanda mulu.
Wow, manasin orang aja.
Kan masih banyak musola yang lebih deket.
Gua cuma mau buktiin bahwasanya si Dimas kagak bakal bisa nyelesain sengketa masalah waktu itu.
Tuh anak sok ganteng, banyak omong, sok cakep, padahal mah gantengan gue.
Kagak digembok nih.
Poi, ingat, dengki itu bisa jerumusin lo ke hal yang kagak baik.
Perasaan tadi hampir gua gulung gak gua kasih kendor loh.
Gara-gara lu nyeramain gua.
Macem orang bener aja lu.
Sok tua banget sih lu.
Eh, kalian lagi.
Dengan kejadian tempo hari.
Iya, sekarang saya baru sadar sama ucapannya Dokter Dimas.
Kalau musola itu adalah bekal bapak saya nanti di akhirat.
Terus saya juga dikasih jalan tengah sama Dokter Dimas.
Saya juga dikasih pekerjaan di kliniknya sama Dokter Imas.
Baik banget tuh dokter Dimas.
Ganteng, baik hati, dermawan lagi.
Kalau gitu saya permisi.
Masya Allah. Iya Pak, iya. Dokter Dimas. Baik banget.
Lu di pihak gue apa di pihak Dimas?
Lu bela gue.
Apa Bella Dimas?
Iya, gua bela lu, Poi.
Gue di pihak lu.
Ampun, Poi.
Lu sensi banget sih, Poi. Bang, bang, bang, sahur bang. Bang, sahur bang. Bang, bangun bang, sahur. Eh, Nova.
Iya, Nova. Kok cuma bertiga, Nova?
Mbah ke mana? Udah bangun?
Mbak ke rumah sakit, Bang.